Oke, banyak yang perlu dievaluasi pada pelaksanaan pemilu 2019.
Salah satunya dari para petugas KPPS.
Tidak sedikit para petugas yang bekerja hingga larut malam.
Jatuh sakit akibat kelelahan karena pikiran dan tenaga yang terkuras.
Demi lancarnya pelaksanaan pemilu.
Yang sangat disayangkan, 91 petugas KPPS meninggal dunia.
Dan 374 orang sakit saat bertugas dalam penyelenggaraan pemilu 2019.
KPU perlu segera melakukan evaluasi terkait hal ini.
Dan untuk membahas lebih jauh terkait hal ini sudah hadir bersama kami.
Mulki Syader, peneliti Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi.
Apa yang terjadi di saat kita sedang merayakan pesta demokrasi?
Kemudian tiba-tiba kita dikejutkan dengan berita ada 91 petugas KPPS.
Yang meninggal dunia dan ini belum dihitung ya yang sakit dan juga mungkin terluka.
Apa sebetulnya yang terjadi sehingga menyebabkan jatuhnya korban dalam pesta rakyat kali ini?
Jadi kita harus melihat juga konteks bahwa ini pertama kalinya kita melakukan pemilu serentak.
Setelah sebelumnya kita memisahkan pemilu presiden dengan pemilihan legislatif.
Kemudian juga ada pemilihan di tingkat kepala daerah dan legislatifnya begitu.
Jadi ini pertama kalinya di satu hari kita akan memilih 4 untuk DKI Jakarta.
Dan sisanya di luar DKI Jakarta 5 jabatan.
Bahwa maksimal 300 pemilih, tapi kalau penghitungan 300 dikali 5.
Surat suara yang harus dihitung.
Nah, faktanya ini sepertinya tidak terlalu difikirkan ketika menyusun desain baru keserentakan ini.
Di undang undang pemilu yang baru.
Nah, ketidaksiapan ini kemudian terbukti hari ini.
Yang kami dorong misalnya Perludem sejak awal adalah keserentakannya dipisah nasional dan daerah.
Tapi kita bicara yang terjadi hari ini, kita lihat bahwa kalau total sekarang 374 yang sakit,

Kami Perludem merasa.
Ini petugas KPU.
Kita pisahkan begitu ya dengan petugas-petugas lain.
Ada pengawas pemilu, ada juga saksi begitu.
Tentu jumlahnya akan lebih dari yang dirilis oleh KPU ini.
Kami Perludem mengucapkan bela sungkawa sedalam-dalamnya terhadap situasi ini.
Mengingat juga situasi belakangan ini kemudian timbul semacam ketidaksukaan publik pada penyelenggaraan pemilu yang baru saja terjadi.
Kami mendorong kita untuk menahan diri di situasi yang berkabung ini.
Kita memahami bahwa petugas KPPS inilah sebenarnya pejuang asli demokrasi.
Mereka yang secara langsung di TPS TPS berhubungan dengan masyarakat.
Di tengah itu mereka hanya menerima bayaran yang sedikit.
Tapi mereka dipaksa.
Untuk perfect, sempurna menyelenggarakan pemilu.
Ini yang menurut kami ada dua sisi yang perlu kita pertimbangkan saat kita melihat mereka.
Saat Perludem kemudian turun kan pastinya ke lapangan dan melihat ada korban kemudian berjatuhan.
Baik yang meninggal dunia ataupun sakit.
Apa sebetulnya yang menyebabkan kalau tadi Mas Mulki katakan ada tuntutan untuk sempurna begitu ya.
Apakah memang aturan aturan yang ada dalam undang undang ini?
Menyebabkan mereka mengalami tekanan yang luar biasa.
Ataukah juga ditambah lagi dengan beban yang memang luar biasa dibandingkan dengan pemilu-pemilu sebelumnya?
Kalau kita lihat publikasi yang beberapa ini dikeluarkan.
Beberapa alasan yang muncul mengapa terjadi situasi yang sangat buruk ini.
Ya tentu banyak TPS yang baru selesai tengah malam, Pak.
Jam 1, jam 2, jam 3, setengah
Proses penghitungannya begitu ya?
Baru selesai sekitar jam segitu.
Kemudian selain itu ada yang juga kecelakaan.
Yang tidak bisa dilepaskan dari kelelahan yang terjadi.
Ada yang kecelakaan saat salah satu berita misalnya pagi-pagi mengantar anak ke sekolah.
Karena di hari berikutnya misalnya seperti itu kecapean.
Ada juga yang jadi korban pembegalan misalnya karena pulang larut malam.
Nah, ini beberapa hal yang muncul, tapi menurut saya akarnya isu tentang terlalu padatnya proses pemilu kita.
Oke, kalau kemudian kita bisa gambarkan begitu ya.
Dibandingkan dengan pemilu 2014 yang memang dipisahkan.
Antara pemilu legislatif dan juga presiden.
Seberapa besar sebetulnya perubahan sehingga menyebabkan adanya kelelahan fisik ataupun psikis dari para petugas KPPS ini?
Saya perlu highlight juga bahwa di pemilu 2014 di data yang kami upayakan, kami kumpul begitu juga ada yang meninggal dunia.
Waktu itu sekitar 16.
Tapi kan sekarang jumlahnya jauh signifikan.
Ini yang menandakan bahwa ada isu.
Ini yang menandakan bahwa ada isu tentang teknis penyelenggaraannya yang memang sangat panjang tadi.
Misalnya di pemilu sebelumnya rata rata di satu TPS bisa sekitar 500-an pemilih misalnya, sekitar jumlah itu.
Tapi sekarang kan dalam konteks penghitungan menjadi 3 kali lipat, 1.500.
Dengan kapasitas yang juga ditekan untuk segera selesai meskipun MK memutus bisa 12 jam setelah itu.
Tapi tekanan publiknya kan sesegera mungkin, seterbuka mungkin, seperfect mungkin.
Inilah yang kemudian menurut kami ya membuat kita harus berpikir ulang tentang desain keserentakan pemilu kita.
Memang ada isu belakangan ini untuk kembali ke tidak serentak ke model 2014.
Tapi Perludem tidak di posisi itu.
Kita mendorong justru keserentakannya.
Posisinya di mana?
Posisi Perludem adalah mendorong keserentakan pemilu tetap dengan model ini.
Karena kita mengingat MK sudah memutus.
Undang undang dasar kemudian sudah mendorong bahwa model pemilu kita adalah serentak antara eksekutif dan legislatif.
Tapi dorongan kami memisahkan pemilu nasional.
Yakni memilih presiden, DPR dan DPD pada satu waktu.
Kemudian berjarak 2,5 tahun kemudian kita memilih pemilihan di tingkat daerah.
Kepala daerah dan DPRD tingkat 1 dan tingkat 2.
Nah, tentu juga ada usulan-usulan tambahan yang misal kami dorong.
Misalnya kita memperkecil jumlah dapil.
Kemudian.
Ada metode metode teknologi juga yang bisa kita dukung.
Misalnya e-counting yang diterapkan di Korea.
Jadi masyarakat bisa menyalurkan hak pilihnya dengan tidak mencoblos lagi begitu ya?
Cara. Nah, kalau e-counting ini, nah saya jelaskan sedikit.
Jadi ada semacam teknologi dalam pemilu.
Ada yang disebut e-voting.
Ini yang biasanya diartikan oleh Mbak sampaikan tadi.
Tidak menggunakan kertas lagi.
Kemudian semacam menjawab jawaban di UMPTN gitu ya.
Nah, namun model ini banyak menimbulkan kontroversi juga di tingkat di pelaksananya di berbagai negara.
Ada yang kemudian sistemnya tidak berjalan di waktu hari penghitungan, hari pemilihan misalnya.
Ada yang isu security karena datanya kemudian bisa diintervensi oleh pihak lain.
Jadi pilihan ini tidak kami dorong sebenarnya.
Di berbagai lembaga internasional yang bergerak di isu pemilu tidak mendukung posisi e-voting.
Tapi kami mendorong apa yang disebut dengan e-counting yang diterapkan di Korea Selatan misalnya.
Prosesnya adalah di sana pemilihan menggunakan kertas tetap, kertas satu warna, tapi memilihnya dengan memberikan cap.
Cap misalnya dengan warna yang berbeda.
Sehingga nanti mesin bisa mengidentifikasi pilihannya yang mana.
Nah, kemudian setelah pemilu, si mesin-mesin itu ditaruh di misalnya di kelurahan atau di kecamatan begitu ya.
Setelah pemilu, semua pihak, petugas KPPS dan juga pengawas dari masing-masing partai politik bersama-sama datang ke tempat mesin.
Kemudian melihat seluruh proses penghitungan oleh mesin itu.
Jadi tetap terbuka, waktu lebih efisien.
Misalnya pilihan-pilihan seperti itu yang kami dorong.
Akan ada beberapa pilihan.
Ini juga harus mempertimbangkan masalah anggaran juga ini kan, Mas Mulki.
Tapi kalau kemudian kita balik lagi ke evaluasi pelaksanaan pemilu 2019.
Kalau memang ada perubahan dengan pemilu sebelumnya di 2014, kalau kemudian kita bisa bandingkan gitu ya, apple to apple.
Terjadi perubahan jumlah surat suara yang kemudian harus dicoblos atau masyarakat memilih tidak hanya tiga tapi juga empat bahkan lima begitu ya.
Untuk petugasnya sendiri, kalau Mas Mulki melihatnya, apakah memang ada penyesuaian dibandingkan dengan 2014?
Artinya apakah memang korban jatuhnya korban ini apakah karena memang jumlah sumber daya manusia yang kemudian tidak disesuaikan dengan beban yang diberikan atau seperti apa sih?
Pertama kalau bicara evaluasi pelaksanaan kemarin gitu, kami menemukan memang ada isu-isu pemahaman teknis juga.
Misalnya tentang kapan membuka TPS, kemudian menempelkan informasi informasi yang wajib tidak dilakukan.
Banyak isu di situ yang menurut kami juga isu teknis, bimbingan teknis terhadap petugas-petugas TPS. Gitu.
Jadi kita tidak mendinai bahwa untuk pemilu ke depan kita perlu benar-benar memikirkan pemahaman mereka.
Karena ini berefek juga dengan pelaksanaan.
Misalnya di TPS yang saya datangi, yang harusnya kita buka jam 7, kemudian pemilihan baru dimulai jam 8.30 misalnya.
Karena mereka baru memulai proses membuka kotak suara, menghitung kembali surat di jam 7 misalnya seperti itu.
Jadi ada isu teknis juga.
Nah, kalau kita bicara apakah kita tidak benar-benar memikirkan beban kerja, ya menurut saya memang betul kita harus memikirkan ulang untuk pemilu ke depan.
Beban kerja mereka yang memang sangat besar.
Dalam satu hari, dan kita tidak boleh lupa bahwa petugas KPPS ini ya, mereka sebenarnya sifatnya volunteer.
Kerelawanan, kita tidak bicara uang di situ.
Bayangkan cuma mendapatkan 400 ribuan gitu ya. Kemudian.
Untuk anggotanya.
Untuk anggota.
Ataupun juga ketuanya.
Betul. Nah, mereka diharapkan untuk bekerja sangat besar.
Mereka rata rata juga misalnya orang yang punya background background yang bervariasi.
Ada yang bekerja sebagai.
ada yang bekerja sebagai pns
Misalnya ada yang bekerja di swasta.
Ada yang paham pemilu, ada yang tidak paham pemilu.
Jadi begitu kompleks memang.
Tapi sebenarnya mereka adalah orang yang dari hati ingin membantu proses penyelenggaraan pemilu.
Nah, di tengah keinginan itu tapi tidak didukung dengan fasilitas yang baik.
Dari sisi kesehatan, keselamatan, keamanan begitu ya.
Karena kita juga paham ada isu keamanan karena mereka langsung berhadapan dengan masyarakat di situ.
Ini yang menurut saya jadi tidak hanya bisa disalahkan satu sisi, tapi memang kompleks masalahnya begitu.
Baik, artinya kalau kemudian kita gambarkan petugas KPPS ini.
Mereka bukan orang yang memang betul-betul bebas dari tugas sehari harinya.
Mereka adalah relawan yang kadang-kadang mungkin kalau tidak melepaskan tugas sehari-harinya.
Akhirnya bebannya menjadi ada dua begitu ya.
Dengan bayaran yang kisarannya.
Normalnya 500 ribu dipotong pajak kan itu ya.
Jadi ada yang mengaku mendapatkan 470-an ribu, ada yang mendapatkan 400 ribu.
Kita tidak tahu apa yang terjadi di situ.
Tapi jumlahnya yang pasti kecil.
Oke, sementara tugas mereka sendiri seperti apa?
Mulai dari mereka aktif itu mulai dari Hamin berapa sebetulnya dari pencoblosan?
Di H-1 penghitungan suara mereka sudah harus mempersiapkan material pemilu.
Tapi gini, pemilu tidak hanya bicara petugas KPPS.
Ada yang mengantarkan ke masing-masing wilayah.
Itu yang kita lihat video ada orang yang naik kuda misalnya.
Ada yang harus naik kapal terbang.
Ada yang harus jalan di tengah lahan yang becek untuk sampai ke mengantarkan material surat suara.
Jadi panjang prosesnya.
Kemudian ada yang kemudian menghitung si masing-masing material, menyiapkan untuk masing-masing TPS.
Nah, petugas TPS ini kemudian Hamin satu.
Kemudian mempersiapkan itu si material.
Kemudian paginya mereka harus membuka TPS.
Kemudian menghitung lagi sampai jam 1, 2, 3 malam.
Jadi kelelahan itu adalah hal yang tidak bisa dipungkiri dengan proses yang amat panjang ini.
Sementara dalam peraturan ataupun dalam aturan KPU misalnya begitu ya.
Tidak sama sekali termasuk di dalamnya masalah jaminan kesehatan misalnya.
Atau jaminan keamanan dari para petugas.
Atau para relawan ini begitu?
Betul, itu yang kemudian sekarang menjadi dorongan publik.
Misalnya kita lihat video tadi Pak Pramono Ubaid misalnya bicara tentang bagaimana mereka akan memberikan kompensasi.
Atau dalam konteks lain misalnya bentuk asuransi kepada yang sudah meninggal dunia dalam proses ini.
Jadi ini menggambarkan bahwa kita tidak, saat kita mendesain pelaksanaan pemilu sebelumnya, kita tidak memprediksi hal seperti ini akan terjadi.
Nah, ini menjadi pelajaran besar bagi kita untuk memikirkan ulang menurut saya.
Tidak hanya soal menyalahkan satu pihak, satu dua pihak, KPU, Bawaslu misalnya.
Atau siapa pun itu, kita bicara mengubah besar.
MK juga baru-baru ini menyatakan saat mereka memutus mereka tidak memikirkan dampak seperti ini.
Kita bisa lihat rilis beberapa waktu ini begitu ya.
Jadi semua pihak kemudian sekarang harus memikirkan bersama.
Dorongan saya misalnya setelah terpilih ini jadi satu agenda yang urgent bagi pemerintahan yang baru dan DPR yang baru untuk memikirkan ulang.
Regulasi baru pemilu kita yang ramah terhadap semua pihak, termasuk KPPS yang sejauh ini menjadi menurut saya korban utama dari penyelenggaraan pemilu yang padat ini.
Mas Mulki, kita sudah tersambung dengan seorang saksi.
Ini dari TPS Kelurahan Kelapa II Wetan, Kecamatan.

Dengan Ridwan Ahmad, anggota KPPS TPS 59 Rancasari, Bandung, Jawa Barat, untuk kita dengarkan sama-sama.
Begitu ya. Bagaimana sebetulnya pengalaman dari seorang petugas KPPS?
Mas Ridwan, ini kita nih saat ini sedang membicarakan begitu ya.
Bagaimana sebetulnya beban berat yang di
Ditanggung oleh seorang anggota KPPS.
Bisa diceritakan Mas Ridwan, seperti apa aktivitas Mas Ridwan ini untuk mengawal jalannya pemilu 2019?
Ya, karena kan saya sebelumnya juga di pilkada juga KPPS ya.
Dan sekarang di Pilpres juga dan Pileg KPPS.
Karena ini jauh lebih berat sih Mbak sama pemilu sebelumnya.
Karena pertama kita kotak suaranya ada 5 kan.
Surat suaranya ada banyak.
Di situ ya otomatis kita 5 kali lipat dari sebelumnya.
Pilkada dua kali, sekarang lima kali gitu.
Itu kita kan waktu pemungutan suaranya ya berjalan normal sih.
Cuman pas sesudah pemungutan, waktu penghitungan suara itu yang di situ.
Yang melelahkannya gitu.
Karena kita nggak mungkin sih malam beres itu hal yang nggak mungkin banget, soalnya subuh atau nggak pagi.
Itu untuk tingkat RW ya Mbak, belum ke.
mereka harus ngantri juga di sana
Mereka harus ngantri juga di sana.
Karena kita harus bikin rekapan tuh satu kotak itu sampai 13 sampai 15 berkas itu.
Itu 212 formulir.
Jadi memang banyak banget.
Belum tanda tangan saksinya, belum tanda tangan KPPS-nya harus lengkap semua.
Dan penghitungan suaranya juga, kertas suaranya gede banget tuh Mbak ya.
Jadi emang melelahkan banget sih untuk pilpres pileg sekarang ini.
Oke, kalau dibandingkan dengan Mas Ridwan ini kan sebelumnya petugas KPPS
Pilkada begitu ya.
Beban beratnya ini kalau saat pilkada ini biasanya penghitungan itu selesai dalam waktu berapa jam?
Dan kalau kemarin itu berapa jam sebetulnya, Mas Ridwan?
Kalau pilkada itu penghitungan tuh maghrib juga udah selesai sih Mbak sebenarnya.
Itu pun rekapnya sama sih, maksudnya pakai tulis tangan kan kalau yang pilpres ini.
Saya pakai buat saksi itu pakai scan, di scan dulu baru di printer, itu memudahkan aja udah lama sampai.

Subuh waktu kemarin tuh.
Yang pilkada itu saya maghrib juga udah beres sih sebenarnya.
Oke, pada saat menjalani, kaget atau tidak sih sebetulnya ternyata ini jauh berbeda dengan pilkada sebelumnya?
Kalau membayangkan sih kayaknya sih lebih berat gitu maksudnya.
Karena udah kelihatan lah pileg sama pilpres, DPRD, DPRD kota, DPRD provinsi.
Cuman nggak nyangkanya itu untuk rekapitulasi suaranya gitu.
Ngitung suaranya kan kita ngisi formulir itu banyak banget, Mbak.
Dan nggak satu dua gitu formulirnya tuh ada banyak dan itu harus di copy untuk beberapa, untuk PPS-nya, untuk KPPS-nya, untuk saksinya.
Saksi pun tergantung yang datang.
Kalau saksinya banyak, berarti berkasnya makin banyak kopinya gitu.
Dan itu tulis tangan loh kalau gitu kan.
Bukan nggak efektif sih, melelahkan banget sih.

Cerita-cerita dari teman-teman sesama petugas KPPS.
keluhan keluhannya apa saja mas ritwan
keluhannya pertama sih surat suara
pertama surat suaranya terlalu lebar

penghitungan suara kalau bisa sih kalau bisa didigitalkan didigitalkan

tapi tanda tangannya masih tetap di digital

Itu pertama.

Bisa sih kalau bisa di.

Tapi tanda tangannya masih tetap tanda tangan asli.
Jadi setelah ditulis semua formulirnya.
Di scan, di printer, diperbanyak.
Baru ditandatangan, kan ada yang beberapa daerah tulis tangan gitu kan.
Jadi satu-satu di kopinya tulis tangan kan itu lumayan Mbak ya.
Iya, terus sama.
Kalau untuk apresiasi sih Mbak, sebenarnya kan pilkada sama pilpres itu sama ternyata.
Untuk honornya gitu.
Maksudnya bukan kita gak cinta sama negeri.
Tapi kan itu lumayan ya, apalagi yang besoknya kerja.
Jadi lumayan banget sih, itu aja sih.
Saya ingin tanya nih sebenarnya.
Apakah sepadan sebetulnya honor yang didapat dengan beban kerja
Yang kemudian dilakukan oleh Mas Ridwan dan kawan-kawan.
Tapi kita harus break dulu, Mas Ridwan.
Sesaat lagi kita akan segera kembali.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita kembali tersambung dengan Ridwan Ahmad.
Anggota KPPS TPS 59 Rancasari, Bandung, Jawa Barat.
Mas Ridwan, menyambung pertanyaan saya tadi.
Anda mengatakan masalah upah dan honor yang didapat.
Kemudian jumlahnya sama begitu ya dengan pilkada kemarin.
Iya, sama sih Mbak dengan pilkada kemarin.
besarnya berapa mas ritwan
Itu dipotong pajak jadinya 470 ribu.
Kalau ketua itu bedanya 50.000 sih, Mbak.
Kalau nggak salah ya.
Nah, itu sepadan nggak sih dengan beban yang kemudian ditanggung oleh para petugas KPPS ini?
Sebenarnya sih kalau pilkada sih ya sebanding gitu dengan kerjanya nggak terlalu.
Begitu berat sampai malam apa sampai subuh.
Tapi untuk pilpres pileg ini kayaknya nggak sebanding juga.
Tapi ya mau gimana lagi ya Mbak ya, kita emang buat negara gitu.
Ya kalau nggak siapa yang nggak mau ngurusin siapa gitu Mbak, ya udah kita kita lagi aja gitu.
Oke, ada berapa banyak sih Mas Ridwan petugas KPPS di TPS Anda?
Di TPS saya tuh 7, Mbak.
PS tuh.
Oke, itu termasuk ketua ya?
Oke, jadi ini tugas-tugasnya apa aja nih?
Kalau anggota KPPS, kemudian ketuanya apa aja?
Ada ketuanya, terus ada yang.
Yang di depan itu kayak formulir itu ada dua orang nggak salah.
Terus ada yang bagian ketua yang nandatanganin kotak surat suaranya.
Ada yang jaga kotak suaranya, ada yang jaga tinta.
Tapi kalau sesudah penghitungan itu semua kita breakdown lagi gitu masing-masing.
Jadi ada yang bantuin ini, ada yang bantuin ini.
Jadi nggak ada job desk sih sebenarnya Mbak kalau pas penghitungan.
Kalau pas pemungutan ada.
Oke, nah itu sempat istirahat atau tidak sih sebetulnya?
Sampai jam 4 pagi kan tadi kata Mas Ridwan.
Nah, kan biasanya kan penutupan itu jam 1 ya, Mbak ya.
Cuman karena kemarin itu jam 1 itu belum beres pencoblosan, jadi udah daftar.
Tapi pencoblosannya kan bisa lebih dari jam 1.
Itu tuh jam 3, jam 4 kita baru selesai.
Ya bisa istirahat lah, bisa makan, bisa sholat dan lain-lain sih.
Karena memang nyoblosnya juga lebih lama sih, Mbak.
Ya pemilih juga bingung itu.
Nah, situasi saat penghitungan ataupun saat pencoblosan.
Itu bisa digambarkan nggak seperti apa?
Artinya apakah memang saat penghitungan.
Kalau kemudian kita melihat begitu ya, rekan-rekan Mas Ridwan yang ada di seluruh Indonesia.
Sampai ada yang berjatuhan korban jiwa, kemudian sakit.
Nah, saya ingin pemirsa ini mendapat gambaran begitu.
Bagaimana sebetulnya situasi penghitungan suara?
Apakah memang juga selain
Masalah tekanan fisik, kelelahan gitu ya, tuntutan fisik, apakah juga ada tekanan psikis?
Ya, itu sih wajar sih Mbak, saya prihatin juga sama teman-teman KPPS di daerah.
Ya, ada tekanan mental pertama kan, untung di saya saksi-saksinya pada bekerja sama ya.
Cuman kita kan apa ya, makanya satu surat suara aja kita tuh teliti banget gitu.
Ini yang mana gitu. Takutnya kita kan salah, itu kan suara rakyat, sebenarnya kita jangan sampai salah lah gitu.
Lebih ke tanggung jawab moral juga gitu kita megang suara ini.
Apalagi kan sekarang sensitif banget ya sebelum pilpres gitu.
Satu suara aja kayaknya bisa ada tekanannya gede juga.
Tapi sempat mengalami tekanan-tekanan atau tidak tuh di TPS-nya Mas Ridwan?
Saksinya sih kerjasama enggak sih Mbak, kita kerjasamanya baik sih sama saksi-saksi gitu.
Tapi juga karena rasa tanggung jawab begitu ya, ini kan suara.
Ya, jadi lebih teliti sih Mbak, jadi lebih lama.
Ya lebih lama aja.
Oke, Mas Ridwan, dengan melihat situasi yang ada sekarang begitu ya, ada rekan-rekan Mas Ridwan yang kemudian juga gugur begitu menjadi pahlawan demokrasi.
Kalau kemudian kita bisa sebutkan demikian, kira-kira Mas Ridwan sebagai salah seorang anggota KPPS ini apa yang kemudian ingin disampaikan?
Sebenarnya jangan hanya diberi apresiasi pahlawan demokrasi ya Mbak.
Tapi ini kita harus jadi evaluasi sih sebenarnya.
Sebenarnya kan ini kesalahan sistem kerja ya, maksudnya sampai ke level bawah gitu.
Harusnya ada evaluasi benar benar pemilu, jangan sampai setiap pemilu masa ada yang meninggal gitu kan.
Harus dibuat sistem yang memang efektif, efisiensi, dan ya nggak merugikan siapa pun gitu.
Ini gelaran pemilu ini ya cukup kacau sih, sampai korban juga ada. Ya itu sih Mbak, evaluasi sih lebih ke sistem.

Bisa memberikan masukan kira-kira apa yang mesti
Perbaiki, apakah mungkin petugasnya ditambah atau rentang waktunya atau seperti apa?
Rentang waktu pertama itu, kalau misalnya pilpres dan pileg disatukan, lebih baik rentang waktunya juga diberi tambahan gitu.
Jangan langsung saat itu juga 1 atau 2 hari ditambah.
Jadi kita biar bisa pertama lebih cermat juga gitu kan. Kalau misalnya makin diburu-buru, kitanya juga makin kurang teliti.
tapi kalau sebaiknya kalau kita bisa lebih cermat juga kita bisa lebih cermat juga gitu kan kalau misalnya makin diburu buru kitanya juga makin kurang teliti gitu ya
Pemilunya kalau pilpres sih lebih baik dipisahkan sama legislatif.
Pertama ya untuk teknis kerjanya memudahkan, sama sistemnya juga lebih enak sih, itu aja.
Kayak pilkada tuh nggak ada masalah sih Mbak sebenarnya. Yang ini masalah.
Baiklah, Mas Ridwan Ahmad, anggota KPPS Pemilu 2019. Terima kasih atas sharingnya di CNN Indonesia Newsroom. Semangat terus ya, Mas Ridwan.
Iya Mbak, terima kasih banyak.